Kedatangan saya, Pak Ustadz.
Saya teh mau memberitahu.
Akan diadakan Pekan Imunisasi Nasional.
Jadi Pak Ustadz ini kan.
Sementara ketua RW-nya.
Gimana kalau Pak Ustadz yang memberikan informasi sama warga?
Jam 8 pagi ya Pak Ustadz.
Ya sudah kalau begitu.
Permisi dulu atuh ya.
Bapak pergi dulu ya.
Beli dulu sebentar.
Sebentar ya, nggak apa-apanya.
kan ada motor
Kita jujur, Pak Ustadz.
Iya, Pak Ustadz.
Semua orang bisa ngaku jujur.
Uang banyak, kesempatannya ada. Di situ orang baru bisa dibilang jujur atau tidak.
Iya, Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz. Kita harus tanamkan dalam diri kita bahwa mencuri itu adalah perbuatan.
Yang memalukan. Perbuatan yang merendahkan martabat kita. Bukan malu sama saya. Tapi
Malu sama diri sendiri. Iya, Pak Ustadz. Jangan cepat mengiyakan. Iya, Pak Ustadz. Kalau kalian teh sudah tidak
Punya malu, berarti kalian sudah tidak punya iman. Iya, Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz.
Untung ketemu di sini. Sekalian mau nanyain, gimana tentang Maeros? Kemarin udah diobrolin. Heeh. Sekarang.
Katanya mau diobrolin lagi. Begitu? Oh, ini sekarang saya mau ke rumah Akum. Oh, ya udah kalau gitu.
Saya juga mau ke Bogor. Oh, iya.
Mau ke mana, Kang? Mau ke sana.
Warung Entin. Warung Entin tutup tadi. Saya mau ke Bogor, bukan ke warung Entin.
Begini, apa Pak Kemetnya ada? Pak Ustadz? Bukan, saya stafnya Pak Kades. Beliau ini Pak Ustadz Kemed. Pak
Apa di Ciraos teh sudah dibentuk RT RW-nya?
Belum setahu saya mah.
Kalau bisa mah dibentuk secepatnya, Pak Ustadz.
Gimana kalau ketua RW-nya Pak Ustadz saja?
Saya ini ketua pembangunan masjid.
Memangnya ada apa dengan masjid ini, Pak?
Mau dibangun lagi?
Saya ketua masjidnya.
Saya ketua pembangunannya.
Kalau saya menjabat RW.
Itu namanya rangkap jabatan.
Kalau begitu mah.
Sulit memang jadi tokoh masyarakat seperti saya.
Daripada Pak Kades pusing.
Ya, tidak apa-apa.
Jabatan ketua RW-nya.
Kedatangan saya, Pak Ustadz.
Saya teh mau memberitahu.
Mulai Senin akan diadakan Pekan Imunisasi Nasional.
Jadi Pak Ustadz ini kan sementara ketua RW-nya.
Gimana kalau Pak Ustadz yang memberikan informasi sama warga?
Oh, tentu, tentu.
Jam 8 pagi ya Pak Ustadz.
Ya sudah kalau begitu.
Kami permisi dulu atuh ya.
Mudah-mudahan masjid ini kita bisa bangun jadi lebih besar.
Tugas kita sebagai pemimpin.
Kita teh harus memberi contoh.
Ya sebelum warga nyumbang.
Saya sebagai pemimpin yang harus nyumbang dulu.
Pamer tidak apa-apa.
Kalau untuk kebaikan.
Supaya orang berlomba-lomba menuju kebaikan.
Bener, Pak Ustadz.
Yang kita ambil pertama itu yang dicatat Allah nilai keikhlasannya.
Oh gitu ya, Pak Ustadz.
Ada Pak Ustadz, saya nyumbang 100.000.
Catat baik-baik.
Kalau begitu saya pulang.
Pak Ustadz, saya antar ya.
Wah, jadi merepotkan.
Kamu pulang jalan kaki aja ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Neng, ini minyak kayu putihnya.
Ih, Bapak, Bapak.
Bapak mau pakai minyak kayu putih.
Apaan sih? Biar perut kamu hangat. Ya kan dipakai sendiri. Bapaknya keluar. Kenapa kamu lagi sakit kok bapak tinggal?
Tidak ah. Febri mau buka baju. Ya kenapa? Febri udah gede, malu. Udah sana Bapak keluar. Cepetan. Bapak tutup pintunya.
Udah? Udah, Pep? Udah? Belum. Ayo Cucu, silahkan duduk atuh, Cu.
Baru. Jangan duduk di situ, nanti rusak, di bawah sini atuh. Sini.
Maaf, Cek. Kumaha, kumaha, ada apa? Gini, Cek. Cucu teh mau minta maaf kemarin udah takabur. Kemarin.
Cucu bilang gampang, siap. Ternyata teh susah. Kela, kela, kela. Waktu kamu ketemu sama target kamu,
Maaf mau mengganggu.
Nah, itu salahnya, Cu. Salah banget itu, Cu.
Terang aja tuh.
Orang lagi sibuk, lagi ribet.
Lagi ngurus anak, tiba-tiba kamu datang.
Ya terang aja atuh, orang mah pasti pergi.
Orang kamu datang mau mengganggu.
Yang bener gimana dong, Mams?
Ini ya, liatin, perhatikan.
Saya datang ke sini mau memberikan kabar bahagia gitu.
Orang tuh ya kalau lagi sibuk, mau lagi ribet, mau anaknya nangis sekalipun.
Kalau denger kabar bahagia pasti bakal didengerin kamu.
Ya dari pengalaman atuh cu.
Udah belasan tahun.
Belajar dari kegagalan.
Ya udah tuh, Ce, berangkat dulu ya.
Iya cantik, panggung musik.
Saya takut sama Mak Suha, Kang.
Kenapa harus takut sih sama mertua saya?
Dia mah ngomongnya aja yang kenceng.
Orang barang dagangan Mang Ocat aja dilempar-lempar.
Udah gitu meja dipukul-pukul.
Akang ada ide.
Nanti kita naik angkot aja.
Akang yakin pasti aman.
Kang Aceh nggak ada.
Warung Entin tutup.
Mak Suha teh pasti curiga.
Nanti akan atur strategi.
Ya.
Strategi apa, Kang?
Pokoknya ada aja.
Udah mau masuk Ciraos.
Tadi kata Entin stop.
Kan kita mau ngomong soal panggung musik yang buat minggu depan.
Iya, tapi nggak di sini, Kang.
Di depan aja sedikit.
Gak bagus ya.
Pegangan Tin, kan udah deket.
Di depan, Kang.